Hello, welcome back to Catch Play Plus Movie Lovers Preview.
Barengan saya Taufik Effendi. Dan saya Anjana Demira.
Catch Play Plus adalah platform layanan streaming di Indonesia.
Yang menghadirkan film-film blockbuster terbaru yang tayang bersamaan dengan rilis di bioskop.
Dengan koleksi film-filmnya yang beragam,
Catch Play Plus menghadirkan sensasi menonton bioskop di mana pun Anda berada.
Kita preview film pertama hari ini.
Setelah penantian lama, film adaptasi dari game video terkenal tahun 90-an Mortal Kombat.
Akhirnya hadir di bioskop tanah air.
Dibintangi oleh aktor dalam negeri Joe Taslim.
Film ini bercerita tentang seorang pria petarung mixed martial art, Cole Young.
Yang tidak menyadari warisan penting yang ia miliki.
Pun bersiap bersama para juara terhebat di bumi untuk melawan para musuh Outworld.
Guna menyelamatkan alam semesta.
Akankah Cole membuka arkana kekuatan supernya yang bisa menyelamatkan dunia?
Temui jawabannya lewat perilisan perdananya di platform digital.
Langsung dari rumah Anda lewat Premium Early Access hanya di Catch Play Plus.
Di mana Anda dapat menonton film box office terbaru.
Yang tayang bersamaan dengan bioskop di mana pun Anda berada.
Jadi tunggu apa lagi?
Dapatkan akses perdana Anda dengan harga Rp49.500 per film termasuk PPN sekarang.
Layanan video on demand di Catch Play Plus juga menawarkan berbagai judul serial BBC First ternama.
Bisa Anda akses di sini.
Dengan paket bulanan seharga 49.500 per bulan.
Tonton sepuasnya ratusan koleksi serial terbaik dan film blockbuster dunia lainnya.
Yang bisa Anda akses dalam kolom Unlimited selama 30 hari hanya di Catch Play Plus.
Hanya dari rumah, Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus untuk film-film blockbuster terbaru.
Yang tayang di bioskop lewat website ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store atau App Store di smartphone.
Selain itu, layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati melalui platform Smart TV.
Dan juga berbagai situs e-commerce seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.
Bareng saya Anjana Demira. Dan saya Taufik Effendi.